Berpencar saja, Yunda. Iya, ayo. Siapa kalian? Apa yang kalian inginkan dariku?
Yang aku inginkan adalah kematianmu.
Agar tahta Pajajaran.
Bisa diserahkan kepadaku. Ampun.

Beruntung aku datang pada tepat waktu.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Prajurit yang dikirim belum kembali.
Hamba mengirim prajurit susulan.
Untuk menangkap penculik itu.
Ampun, Gusti Prabu.
Balapati lebih baik menjaga keamanan istana.
Karena saat ini keamanan istana sedang tidak aman.
Karena prajurit sedang pergi ke perbatasan.
Biarlah hamba yang pergi mengejar penculik itu.
Kau adalah murid dari Nyai Karnita.
Kau mempunyai ilmu kanuragan yang cukup mumpuni.
Bawalah beberapa prajurit bersamamu.
Kejar penculik itu.
Kirim pasukan lain.
Untuk mengatasi perkampungan.
Yang sudah diserang.
Bu.
Sendika Gusti Prabu.
Dinda benar-benar merasa khawatir.
Mengapa semua prajurit dikirim keluar?
Apakah tidak akan membahayakan istana?
Yunda jangan terlalu cemas.
Tidak akan terjadi sesuatu apa pun pada kita.
Entahlah, Rai.
Selalu merasa cemas.
Apakah Kakanda sudah mengambil keputusan yang tepat?
Apakah Yunda meragukan Kanda Prabu?
Kanda Prabu sudah mengambil keputusan yang tepat.
Yunda tidak usah terlalu cemas.
Selama masih ada Kanda Prabu di sini.
Kita akan tetap aman.
Karena Kanda Prabu.
Mempunyai ilmu kanuragan yang sangat tinggi.
Siapa orang itu?
Dia benar-benar licik.
Menyerang seseorang dalam keadaan tidak siap.
Beruntung aku datang di saat yang tepat.
Sekarang sebaiknya aku pergi dari tempat ini.
Tidak ada gunanya berlama-lama.
Kau pergilah ke istana Pajajaran.
Tugasmu untuk memancing Rara Santang dan Kian Santang sudah selesai.
Biarkan semua ini.
Serahkan kepadaku.
Aku harus kembali ke istana.
Karena sebentar lagi.
Periksa prajurit jaga.
Rupanya kalian berada di sini.